Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak sendiri dalam upaya mempromosikan pariwisata dan budaya Jakarta.
Melalui ajang tahunan, Pemprov DKI Jakarta melahirkan putra-putri terbaik yang bertugas untuk menjadi Duta Pariwisata DKI Jakarta.
Setiap tahunnya, dua orang dinobatkan sebagai abang dan none.
Dan juga ditugaskan untuk mempromosikan pariwisata budaya sekaligus sebagai identitas Jakarta.
Dan kita akan membahasnya dalam Newsroom Talk.
Dan kini sudah bergabung bersama kami Ahmad Gamal, Abang Jakarta 2006, dan juga ada Atala Hardian, None Jakarta 2006.
Itu berarti baru tahun lalu dan sekarang ini masih berjalan ya?
Jadi masih jadi None Jakarta nih ya 2018.
Baik, kita hari ini merayakan ulang tahun Jakarta yang ke-400.
Dan juga tadi temanya ini adalah Jakarta dengan wajah baru.
Bagaimana dengan
Mas Gamal, wajah baru Jakarta itu melihatnya seperti apa?
Ini pertanyaan yang menyenangkan karena kebetulan saya arsitek.
Jadi kalau kita lihat dari waktu saya terpilih saja tahun 2006 sampai sekarang wajah Jakarta memang berubah.
Kalau kita lihat HI, lalu kemudian Tamrin, Sudirman, ada banyak bangunan-bangunan baru.
Lalu kemudian jembatan penyeberangan baru, dan tentunya kita punya MRT sekarang.
Sangat menyenangkan memperkenalkan Jakarta.
Saya pikir jadi tugasnya Atta pada saat keluar negeri mungkin jauh lebih mudah.
Karena wajah Jakarta juga jauh lebih segar.
Kalau Atta sendiri gimana dengan wajah baru?
Mungkin kalau misalnya Abang menjelaskan dari latar belakangnya, saya juga pengen dari sisi psikologis.
Jadi selain infrastruktur dan pembangunan yang berubah untuk wajah Jakarta ini,
It also sets kayak sebuah mindset baru gitu loh.
Contohnya dengan adanya pembangunan MRT itu melatih kita untuk lebih peka dengan orang lain.
Misalnya kita mau masuk keretanya. Sekarang tuh ada peraturan di mana kita harus stay on the left side and right side.
Jadi biarkan sisi tengahnya itu untuk penumpang yang akan keluar.
Jadi itu melatih kesabaran dan juga melatih kita untuk belajar lebih peka terhadap dan menghormati orang juga.
Jadi kalau dari infrastrukturnya wajah baru sudah sangat terlihat begitu ya.
Dan juga dari orangnya juga sudah terasa begitu ya.
Mungkin seperti peradaban baru begitu ya kalau.
Pak Jokowi kemarin ini ya.
Kalau dulu nih kan ini Mas Gamal ini.
Betul. Abang 2006 dan juga Atta ini 2018 itu kan lumayan jauh tuh ya, bedanya agak jauh.
Jadi ketahuan umurnya ya.
Jadi kalau dilihat itu gimana? 2006 itu Abang None dulu tugas-tugasnya apa saja dan juga Atta di 2018 apakah ada perbedaannya pasti?
Pasti ada perbedaannya.
Menurut saya tahun 2006 tahun yang sangat penting buat perkembangan Abang None.
Karena saat 2006 kami mulai berkumpul untuk kemudian memikirkan Abang None harus jadi seperti apa.
Karena Abang None tidak bisa hanya jadi duta wisata.
Lalu kemudian saya bersyukur karena saya punya kawan-kawan yang sangat visioner begitu.
Kami mulai melakukan kegiatan-kegiatan yang tidak hanya merupakan job desk-nya Abang None dari Dinas Pariwisata DKI.
Kami melakukan misalnya yang namanya jelajah museum, mengajak siswa SD untuk datang ke museum, memfasilitasi, mencarikan sponsor, membentuk budaya baru sehingga kemudian siswa SD mencintai sejarahnya dan mencintai bangunan tua misalnya.
Lalu kemudian kami mulai melakukan pelatihan-pelatihan untuk misalnya guru PAUD.
Jadi ada banyak inisiatif-inisiatif yang dilakukan oleh Abang None sebagai duta pemuda dan bukan hanya sekedar duta pariwisata.
Jadi bukan hanya mempromosikan pariwisata, tapi juga mengajak masyarakat di Jakarta, khususnya anak-anak muda begitu ya, berkontribusi.
Kalau dari Atta sendiri seperti apa?
Mungkin dari pas angkatan saya ya, itu kan kebetulan Bapak Wakil Gubernur waktu itu, Bapak Sandiaga Uno, menambahkan juga peran kita.
Jadi selain sebagai duta pariwisata dan kebudayaan, kami juga bertugas sebagai duta investasi dan juga duta olahraga.
Nah, kebetulan pas tahun saya 2018 tuh kerasa banget.
Sebagai duta olahraga.
Karena waktu itu kami berkesempatan untuk berpartisipasi sebagai medal ceremony untuk Asian Games 2018.
Gitu ya. Jadi lebih ke mengikuti apa ya, aktivitas begitu ya.
Aktivitas yang juga sama-sama didukung oleh pemerintah dan juga Pemda DKI begitu.
Baik, kita akan melihat dulu ini DKI Jakarta yang kini sudah berada di usia 492 tahun.
Memang banyak sekali hal mulai dari wajah baru Jakarta hingga problematika yang sudah ada menjadi warna tersendiri.
Dan bagaimana pendapat warga tentang Jakarta? Apa kritik warga untuk menjadikan Jakarta lebih baik?
Sebagai ibu kota dan pusat perekonomian di Indonesia, Jakarta menjadi tempat yang dipenuhi oleh orang dari berbagai profesi dan kalangan.
Jakarta kini semakin berkembang, salah satunya dengan berbagai fasilitas baru.
Seperti MRT, trotoar, hingga JPO yang membentuk wajah baru Jakarta.
Di samping itu, sejumlah permasalahan masih menjadi sorotan masyarakat.
Kritik dan harapan selalu terlontar sebagai bentuk kecintaan masyarakat kepada kotanya.
Berikut kata warga soal Jakarta.
Menurut saya bagus ya, wajah baru Jakarta lebih indah, lebih bersih lah.
Untuk kemudian transportasinya juga udah lumayan bagus.
Kayak macam di luar negeri gitu, enak kan?
Tanggapannya udah bagus, udah ada MRT, trotoarnya juga udah rapi, udah bagus.
Terus apa ya? Pokoknya emang udah sedikit maju lah dari dulu-dulu.
Fasilitasnya sih sudah oke.
Tinggal perawatannya, mungkin kesadaran dari penggunanya juga.
Terutama kebersihan sih.
Banyak pengguna yang tidak mematuhi, istilahnya tidak menyadari akan kebersihan.
Tapi cuman pakai pakai pakai aja gitu.
Sekarang cukup bagus sih Mbak, karena sudah ada MRT juga.
Kemudian busway juga semakin banyak.
Jadi cukup membantu kita bagi yang kerja di Jakarta.
Apalagi yang tinggalnya di daerah pinggiran itu juga banyak kita bisa nyambung-nyambung.
Kalau saya lihat cukup bagus dan memang kita masyarakat dan saya sebagai pelayan mantap buat saya.
Yang penting kesadaran masyarakat yang penting.
Kita sebagai masyarakat harus sadar hak.
Hak pejalan kaki maupun parkir tepat pada tempatnya.
Kritiknya mungkin kemacetan ya.
Dikurangi, lalu transportasi seperti busway lebih banyak lagi jalurnya.
Sekarang kan sudah ada fasilitas-fasilitas yang dari pemerintah.
Mohon masyarakat jangan dirusak, dipelihara dengan baik.
Kritiknya ya banyak banget nih yang buang sampah sembarangan.
Kayak kemarin sempat ada berita banyak banget gara-gara MRT maju, MRT udah baru jadi.
Banyak yang nyampah.
Terus ya plastik sih, sampah-sampah tuh masalah banget.
Pemerintah mungkin menyediakan layout atau drop off bagi kantor-kantor yang istilahnya karyawannya dalam tanda kutip tidak boleh menggunakan kendaraan pribadi.
Supaya kita juga nggak kejar-kejaran.
supaya kita juga gak kejar kejaran

Mungkin lebih banyak acara-acara khusus lah.
Jadi kita juga sebagai warga ada semakin antusias lah gitu.
Karena saya rasa cukup kurang ya untuk acara-acara sendiri, acara-acara yang khusus lah.
Selama ini kan cuma ada Car Free Day atau yang setiap hari Minggu aja gitu kan.
Tapi yang lain sih kurang banyak ya.
Saya minta sama warga, khususnya saya sendiri harus menyadarkan diri kita sendiri.
Jangan sampai.
Disalahkan aparat. Yang penting kita disiplin untuk diri kita sendiri.
Itu aja, Jakarta maju.
Berbagai tanggapan dan harapan merupakan bentuk kepedulian masyarakat akan Jakarta.
Semoga Jakarta di usianya yang semakin tua semakin lebih baik, maju dan menjadi kebanggaan warganya.
Sandra Insanasari, Amri Himawan, Jakarta.
Iya, itu dia tadi ya komentar dan juga kesan dan pesan dari masyarakat warga Jakarta.
Tapi kita tadi dengarnya semua banyak yang senang begitu ya.
Bersyukur dan juga mau memperbaiki dirinya untuk ikut melestarikan atau ikut juga di dalam kayak kebersihan sampah gitu-gitu tadi ya.
Baik sekali. Kemudian kalau Atta sendiri ini di Abang None melihat senior-seniornya ini seperti apa?
Kemarin? Maksudnya apakah ada masukan atau seperti apa?
Saya ngelihat senior-senior saya itu seperti kayak kakak-kakak sendiri gitu loh.
Karena kerasa gitu mereka tuh sebenarnya walaupun mungkin galak, tapi itu karena sayang sama kita.
Ingin kita menjadi yang lebih baik gitu. Jadi aku merasa lebih ada keluarganya gitu.
Apa sih yang disampaikan maksudnya untuk tugas-tugasnya gitu ya, tugas-tugas sebagai None Jakarta?
Tentunya kita harus menjaga kepribadian dan penampilan dengan benar.
Karena kita juga berhadapan dengan Bapak Gubernur, kemudian tamu-tamu internasional.
Dan tanpa disadari itu mulai saya aplikasikan sehari-hari walaupun saya tidak bertugas gitu.
Baik, jadi lebih menjaga diri begitu ya.
Kalau dari Abang Gamal sendiri seperti apa? Ini mungkin bedanya di tahun 2006 sama di tahun 2015.
Tugas dan pekerjaannya seperti apa sebagai abang?
Pengalaman saya menarik karena waktu itu.
Saya harusnya berangkat ke Berlin.
Tapi lalu kemudian karena Berlin adalah apa namanya? Iya, Udah.
Tourism market yang terbesar di dunia sampai saat ini, ITB Berlin. ITB Berlin.
Tapi kemudian ada masalah finansial yang dialami oleh DKI sehingga kemudian kami batal berangkat.
Lalu kemudian saya harus berangkat ke Dubai.
Sangat menarik sebetulnya karena ada dua hal.
Karena secara budaya sangat berbeda kalau kita berhadapan dengan orang Barat dan orang Timur Tengah begitu ya.
Orang Dubai itu sangat reserved.
Bahkan saya mungkin tidak bisa dengan mudah shake hand, salaman dengan mereka.
Jadi memperkenalkan Jakarta dan Indonesia butuh proses yang lebih panjang.
Terutama menjelaskan posisi geopolitik kita juga sebetulnya.
Karena saat itu ada banyak pertanyaan tentang posisinya Indonesia di mana terhadap misalnya posisi geopolitik Indonesia di luar negeri.
Jadi secara tidak langsung sebetulnya kita memang.
Duta pariwisata, tapi sebetulnya karena banyak sekali tugas ke luar negeri, kami juga menjadi duta Indonesia.
Menjelaskan apa saja keputusan-keputusan yang diambil oleh pemerintah Indonesia dan kenapa kita harus mengambil keputusan seperti ini.
Benar-benar membawa nama negara kalau misalnya tugas keluar gitu.
Tapi kalau dari Jakartanya sendiri, kadang-kadang kan kayak tadi ada yang bilang bahwa banyak nih masyarakat di luar sana yang masih tahu Bali itu bukan bagian dari Indonesia.
Memperkenalkan Jakartanya sendiri ini seperti apa?
Kalau dari saya pribadi, karena dengan dimudahkan dengan social media dan teknologi, tentunya saya lebih sering mempromosikan lokasi-lokasi atau tempat wisata Jakarta yang belum begitu common.
Misalnya contohnya sekarang di pariwisata itu ada term namanya 10 Bali Baru.
Karena orang denger Indonesia mungkin orang luar, maaf.
Mungkin kayak Indonesia di mana ya?
Oh, langsung tahu gitu.
Makanya lebih dikenalinnya sebagai Bali yang baru.
Nah, salah satu contoh 10 Bali baru adalah Pulau Seribu.
Nah, kebetulan belakangan ini kita sedang mempromosikan Pulau Seribu sangat sangat maksimal gitu.
Karena di sana tuh ada pasir putih dan pulau-pulau kecil yang banyak yang belum mengetahui.
Kalau dari Mas Gamal sendiri?
Saya jadi abang Jakarta pada saat HP kita belum secanggih sekarang.
Jadi social media belum seberkembang sekarang.
Relatif lebih sulit untuk memperkenalkan Jakarta, apalagi Indonesia.
Satu hal yang menurut saya sangat penting kalau kita bicara dengan orang luar negeri adalah.
Kita harus menjelaskan bahwa Indonesia sebetulnya bagian dari G20.
Kita negara yang tentunya sedang berkembang, tapi kita adalah bagian dari middle income countries.
Yang akan suatu saat mungkin akan jadi salah satu negara maju setara dengan Jepang, Korea, dan seterusnya.
Karena sulit buat terutama orang dari.
Eropa dan Amerika pada saat mereka membayangkan Indonesia.
Bayangannya ternyata tidak jauh berbeda dengan misalnya Afrika gitu.
Jadi saya ingat betul bahwa saya bawa banyak sekali postcard.
Dan pertama kali yang saya tunjukkan pada saat mereka tanya apa yang bisa saya lakukan kalau saya ke Indonesia.
Adalah menunjukkan gambar-gambar Sudirman dan Thamrin.
Dan biasanya mereka terkejut karena mereka melihat gambaran yang mirip dengan Sydney atau Melbourne atau New York atau bahkan London.
Jadi itu menurut saya penting.
Karena kita juga perlu memperkenalkan bahwa Indonesia adalah negara yang dalam proses untuk menjadi negara yang maju.
Jadi itu juga bisa jadi bagian dari pariwisata begitu ya.
Betul, ada banyak hal yang bisa dilakukan di Indonesia yang mereka juga bisa temukan di New York atau Sydney. Gitu.
Kalau melihat pariwisata di Jakarta sampai hari ini begitu, itu seperti apa?
Apakah sudah berkembangkah pariwisatanya ya untuk turis datang dan juga berwisata di sini?
Apa yang masih belum maksimal?
Apa juga yang sudah baik?
Menurut saya pribadi, sekarang kan Indonesia terkenal sebagai negara yang memegang title Muslim friendly country.
Nah, Jakarta kebetulannya memiliki program namanya kayak halal tourism.
Nah, salah satu contoh tempat wisata untuk halal tourism ini adalah Masjid Istiqlal.
Itu kan sangat terkenal dan ikonik untuk Jakarta kan.
Penuh dengan sejarah dan merupakan salah satu tempat wisata yang sangat terkenal dan sedang dikembangkan kembali.
Kalau saya boleh ngasih satu masukan dan balik lagi karena saya orang perencanaan kota.
Menurut saya yang sangat menyenangkan kalau kita pergi ke New York atau London adalah tidak hanya bahwa ada banyak destinasi wisatanya, tapi untuk mencapai tempat itu mudah begitu.
Saya rasa pemerintah sudah bekerja sangat keras untuk mewujudkan ada LRT,
MRT, ada busway dan seterusnya.
Bernavigasi di dalam kota jauh lebih mudah tanpa harus menggunakan kendaraan pribadi.
Tapi turun dari MRT tentunya mungkin masih butuh proses untuk kita merapikan jalur-jalur pedestrian.
Sehingga kemudian wisatawan dan bukan hanya wisatawan, kita yang hidup sehari-hari bisa menggunakan transportasi publik dengan nyaman.
Karena sering kali yang sulit adalah one last mile.
Jadi 1 mil terakhir atau 1 kilometer terakhir setelah kita turun dari MRT untuk menuju ke destinasi yang kita inginkan.
Jadi transportasi begitu ya, akomodasi transportasi yang mungkin.
Dan ruang publik.
Ruang publik.
Seperti apa melihatnya ruang publik, masih belum banyakkah ruang publik di Jakarta?
Kita punya banyak ruang publik dengan ada RPTRA, ada berbagai taman yang sudah jauh lebih baik.
Tapi tadi seperti saya bilang, ruang-ruang publik itu kan kantong-kantong begitu ya.
Jadi untuk mencapai kantong-kantong itu kita perlu berjalan.
Jalur pedestrian kita yang mungkin masih perlu beberapa ruas dirapikan.
Sehingga kemudian jauh lebih nyaman buat kita.
Terutama buat kawan-kawan yang barangkali kemampuan navigasi dan mobilitasnya tidak sama seperti kita.
Yang menggunakan kursi roda, yang menggunakan kruk, yang tidak bisa melihat.
Bisa mewadahi yang lain juga.
Itu juga salah satu kemarin karena kita ada INAPGOK.
Nah, ini semua diperbarui begitu ya.
Fasilitas untuk difabel ini menjadi lebih baik begitu.
Kita akan ngobrol lagi mengenai Jakarta dan bagaimana problematika di dalam Jakarta dengan Abang None.
Dan jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Newsroom masih akan segera kembali setelah jeda berikut.
Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
perayaan hari ulang tahun kota jakarta ke empat ratus sembilan puluh dua
Yang jatuh pada 22 Juni akan dilaksanakan di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Sejumlah artis akan meramaikan acara ini seperti Band Kotak, Wali, serta Siti Badriah.
Juni, kota Jakarta akan merayakan hari ulang tahun yang ke-400.
Wajah Baru Jakarta menjadi tema utama perayaan ulang tahun Jakarta tahun ini.
Kekayaan unsur tradisi Betawi yang dipadukan dengan atraksi kontemporer.
Akan menjadi pembeda dengan perayaan tahun sebelumnya.
Sejumlah artis akan memeriahkan acara ini seperti Band Kotak, Wali, Pedangdut Siti Badriah, serta Pasha.
Transmedia sebagai media partner perayaan Hari Ulang Tahun Jakarta.
Juga menyiapkan banyak kejutan bagi pengunjung yang datang pada acara puncak pada Sabtu 22 Juni 2019.
Sejak pukul 3 sore hingga 11 malam.
Untuk ulang tahun Jakarta kali ini kita akan menunjukkan adanya Jakarta dengan wajah baru.
Yang mana nanti kita akan menampilkan suatu atraksi yang menarik.
Perjalanan dari kota Jakarta itu sendiri di bawah kepemimpinan Bapak Anies Baswedan.
Dan nantinya kita juga akan menghadirkan artis-artis ibu kota.
Dan yang paling unik adalah kita akan membuat panggung dengan besar sepertiga dari Bundaran HI.
Tepat di belakang air mancur Bundaran Hotel Indonesia itu sendiri.
Sebelum perayaan malam puncak.
Gladi resik akan dilakukan pada Jumat pukul 14.00 hingga 20.00 WIB.
Pengalihan arus lalu lintas jelang perayaan HUT Jakarta pun akan dilakukan.
Berdasarkan rilis Pemprov DKI Jakarta.
Penutupan ruas Jalan MH Thamrin sisi timur akan mulai dilakukan dari Sarinah hingga Bundaran HI.
Lalu lintas di sekitarnya pun akan dialihkan.
Sementara itu untuk malam puncak pada Sabtu 22 Juni.
Penutupan akan dilakukan sejak pukul 15.00 hingga 24.00 WIB.
Penutupan jalan akan dilakukan mulai dari Sarinah hingga Bundaran HI.
Dari Duku Atas hingga Bundaran HI.
Serta dari Bundaran HI hingga sepanjang Jalan Agus Salim.
Untuk warga yang datang ke acara puncak perayaan dengan menggunakan kendaraan,
Dapat memanfaatkan kantong parkir yang telah disediakan.
Terdapat empat lokasi kantong parkir yaitu.
Irti Monas, Park and Ride Tamrin 10, Jalan Imam Bonjol, dan Plaza Mandiri.
Baik, kita akan kembali berbincang bersama dengan Ahmad Gamal, Abang Jakarta 2006.
Dan Atala Hardian None Jakarta 2000.
Kalau kita berbicara lagi mengenai Jakarta, ibu kota.
Ini kemarin sempat ada wacana bahwa ibu kota Jakarta ini akan dipindahkan.
Nah, ini kita.
Bertanya nih sama Abang dan Noni, gimana komentarnya tentang pemindahan ibu kota Jakarta?
Noni mau komentar dulu?
Ada banyak yang mungkin merasa kaget dan barangkali kehilangan kebanggaan begitu ya.
Tapi ada banyak bukti empiris bahwa ibu kota yang tidak di kota terbesar.
Sebetulnya tidak mengurangi vibrance atau kegemilangan dan kehidupan di kota besar tersebut.
Washington DC tidak mengurangi cemerlangnya New York.
Canberra tidak mengurangi cemerlangnya Sydney atau Melbourne.
Jadi saya pikir nggak ada yang perlu dikhawatirkan dengan pemindahan ibu kota.
Menurut saya mungkin orang khawatirnya karena orang mungkin awalnya senang karena kayak.
oh macetnya berkurang

Itu bisa juga sebenarnya agak bertolak belakang sih, karena walaupun pusat pemerintahannya sudah pindah, tapi kan Jakarta tetap.

Side note, ini bisa jadi positif karena Jakarta sendiri sudah cukup berkembang segi ekonominya kan.
Namun bisa jadi tolak belakang karena kecemasannya dari awal itu.
Tapi keberatan nggak kalau Abang None gimana?
Keberatan nggak kalau ibu kota pindah?
Maksudnya kan jadinya Abang None tapi bukan ibu kota gitu, gimana?
Saya yakin kalau keputusan itu akan diambil pasti ada banyak pertimbangannya.
Mungkin jauh lebih baik daripada sekedar kebanggaan kita bersama-sama begitu ya.
Tapi tentunya menjadi kebanggaan banyak orang, bukan hanya abang dan none gitu.
Bahwa Jakarta selama beberapa puluh tahun kemerdekaan menjadi ibu kota di Indonesia.
Kalau dari kalian sendiri melihatnya Jakarta nih masalahnya itu ada di mana aja sih kan?
Banyak yang bilang, mungkin tadi juga ada komentar dari masyarakat.
Sampah masih suka.
Ada banyak yang buang sampah.
Kemudian banjir masih kita rasakan.
Macet juga sudah pasti.
Nah, ini seperti apa sih melihatnya dari mungkin dari 2006 sampai sekarang?
Saya melihat ada banyak sekali perubahan dari tahun 2006 sampai sekarang.
Saya pada saat terpilih jadi Abang Jakarta juga mengalami pergantian dua gubernur.
Dari Pak Sutioso ke Pak Fauzi Bowo.
Lalu kemudian setelah tidak jadi Abang Jakarta juga melihat pergantian banyak gubernur.
Dan saya melihat semakin ke sini ada perbaikan yang sangat baik sebetulnya.
Tentunya ini semua incremental change begitu ya.
Perubahan yang menuju ke arah yang sangat positif.
Tapi perlu waktu untuk kemudian kita bisa mendapatkan hasil yang baik.
Saya melihat ada banyak perbaikan di manajemen perkotaan.
Misalnya sampah tentunya kita masih banyak lihat.
Tapi banyak juga kita lihat beredar truk-truk sampah.
Lalu kemudian pasukan oranye yang bekerja hampir tidak kenal waktu.
Pagi, siang, sore, bahkan tengah malam memunguti sampah.
Jadi mudah mudahan kita bisa melihat perbaikan yang lebih positif lagi di masa depan.
Kalau Atta gimana dari segi psikologisnya? Mungkin Baru mau bilang.
Mungkin dari selain waktu tadi, kita juga butuh sebenarnya dari dalam diri.
Inisiatif untuk berubah, inisiatif untuk menjadi lebih baik.
Itu memang challenging gitu.
Tapi we should all live dengan mindset di mana.
Oh, I like challenges. Ini susah, tapi aku bisa gitu loh.
Seperti contohnya tadi mungkin masalah sampah.
It can I'm a firm believer that small things can make a big difference gitu.
Kalau misalnya kita sendiri aja.
Nggak usah nyuruh orang lain untuk kayak, "Eh, jangan buang sampah dong."
Jangan buang sampah sembarangan.
Gak usah bilang orang lain dulu, dari kita sendiri dulu aja.
Gitu. It starts small, terus mulai dari.
Kita sendiri, keluarga, kemudian teman.
Dan lama-lama itu akan merubah pola pikir kita sendiri.
Kalau masalah kemacetan gimana nih?
Biasanya kan kemarin habis Lebaran, terus juga banyak pendatang baru.
Nah, ini sebenarnya gimana kalian melihatnya Jakarta dengan banyak warga yang mungkin tidak lahir di sini.
Gitu, tapi mereka mencari pekerjaan di sini gitu. Itu seperti apa?
Sebenarnya Jakarta sendiri kan merupakan sebuah melting pot.
Di mana berbagai macam budaya itu nyampur jadi satu gitu.
Kan. Dan I think it's a beautiful thing. Kenapa?
Karena kita belajar lebih bisa menerima, belajar bertoleransi.
Dan juga sebenarnya apabila orang melihat ini sebagai sebuah persaingan atau kompetisi.
It should be kept on a positive note. Kenapa?
Karena nggak ada salahnya bersaing, tapi dengan sehat.
Jadi justru bagus begitu.
Ya, dengan adanya berbagai macam background orang di Jakarta.
Saya termasuk orang yang bangga karena tahun ini pemerintah Jakarta memutuskan tidak melakukan operasi justisi.
Artinya Jakarta merupakan tempat yang sangat terbuka, sangat inklusif.
Semua orang bisa mencari kesempatan di Jakarta.
Tentunya itu kemudian melahirkan banyak tantangan bagi pemerintah Kota Jakarta.
Dan saya yakin pemerintah Jakarta siap untuk menghadapi tantangan tersebut.
Jadi masalah-masalah yang ada di Jakarta ini sedikit demi sedikit.
Sudah mulai apa ya, ada solusinya begitu.
Kecuali mungkin macet.
Saya selalu bilang bahwa Jakarta sebetulnya nggak punya masalah kemacetan.
Jakarta punya masalah perumahan sebetulnya.
Salah satu cara untuk menyelesaikan macet adalah membuat orang tidak lagi menggunakan kendaraan pribadi.
Sekarang sudah ada banyak perbaikan transportasi publik.
Tapi karena tempat bekerja masih terpusat di tengah.
Sementara perumahan ada di pinggiran kota.
Maka kita masih harus pergi ke pusat kota untuk bekerja.
Kalau misalnya kita bisa mendiversifikasi fungsi di tengah kota.
Sehingga dia bisa mengakomodasi perumahan juga.
Saya rasa masalah itu dengan lebih mudah bisa diselesaikan.
Masih mungkinkah?
Karena kita lihat sudah pack sekali begitu kan di.
Perlu kebijakan perumahan dan perlu subsidi yang tidak sedikit.
Saya yakin dengan kapasitas APBD DKI.
Dan peningkatan PAD yang terus menerus.
Saya yakin itu bisa dilakukan.
Kalau mengenai reklamasi seperti apa?
Itu kan juga akan menjadi bagian dari Jakarta.
Itu masalah besar sekarang ya.
Harapan saya sebetulnya apa pun kebijakan yang diambil oleh pemerintah DKI.
Mudah mudahan mereka juga mempertimbangkan dampak ekologis.
Tidak hanya untuk memperbanyak ruang yang bisa dibangun.
Tetapi juga mempertimbangkan.
Apa dampaknya bagi laut.
Lalu kemudian bagi sedimentasi sungai dan seterusnya.
Seharusnya sudah di ini ya.
Kalaupun nanti akan berjalan.
Sudah ada perhitungannya seperti apa.
Tapi apakah itu baik begitu untuk mungkin pariwisata Jakarta?
Untuk pariwisata Jakarta sendiri itu sebenarnya bisa di manage.
Karena ada man-made destination dan juga natural.
Sebenarnya contohnya man made seperti kayak Ancol dan sebagainya.
Tapi saya pribadi, alangkah lebih baiknya kalau kita bisa lebih meluaskan.
Atau memperbanyak wisata yang lebih natural.
Karena menarik juga kan, karena orang dengar Jakarta tuh pasti ngebayanginnya macet segala macam kota.
Kalau misalnya wisata Jakarta kok ada yang natural, itu kan menarik gitu.
Akan jadi tantangan kalau misalnya Jakarta menjual destinasi wisata tapi banjir.
Jadi harapan saya sebetulnya kebijakan reklamasi dilengkapi dengan kajian untuk itu.
Mudah-mudahan kajian seperti itu ada dan apa pun keputusan yang diambil.
Patuh terhadap tadi kajian ekologis yang harus dilakukan.
Baik, jadi itu masalah-masalah yang masih ada di Jakarta begitu ya.
Sekarang juga sudah sedikit-sedikit diperbaiki.
Kalau bagusnya Jakarta untuk dicontoh di kota-kota lain, kota-kota besar di Indonesia itu apa?
Ini mungkin kota yang menarik karena 4 kali ganti nama.
Jadi saya rasa kalau ada yang secara abstrak boleh saya bilang.
Ini adalah kota yang siap untuk menerima perubahan.
Termasuk kalau suatu saat kita mungkin harus kehilangan status sebagai ibu kota Jakarta.
Jadi siap menerima perubahan dan siap menerima tantangan baru mungkin adalah.
Psikologi dasar manusia yang barangkali bisa ditularkan ke kota lain.
Apa yang bisa dicontoh begitu dengan kota-kota lain di Indonesia?
Yang saya dengar itu masyarakat Jakarta tuh cukup friendly.
Dalam arti menyambut wisatawan lebih responsif.
karena waktu saya bertugas di berlin
Karena waktu.
Saya bertugas di Berlin.
Saya dapat feedback banyak dari turis-turis.
Oh, Jakarta, where's Jakarta? I know Bali.
Jadi benar-benar menerima wisatawan dengan baik sih.
Gitu jadi ya, yang ditularkan adalah apa?
Spiritnya mungkin ya, spirit dari.
Kota Jakarta yang terbuka.
Yang juga menerima perubahan itu. Begitu.
Kalau dari ininya tata kotanya gitu?
Seperti itu, apakah kemudian nanti kota-kota besar di Indonesia ini bisa mungkin mencontoh?
Ada MRT atau ada transportasi seperti Transjakarta.
Itu seperti apa?
Itu menurut itu sesuatu yang baik.
Kalau misalnya dibangun di tempat lain.
Mungkin harapan saya adalah kalau ada transportasi publik.
Dia akan dibangun lebih awal.
Lebih cepat dibanding Jakarta.
Sehingga kemudian biayanya tidak akan semahal seperti yang kita alami di Jakarta.
Jadi sekarang Abang None, mungkin Abang Gamal sudah ini ya.
Sekarang masih ada reuni atau apa yang terkait dengan teman-teman untuk membangun Jakarta?
Menjadi influencer buat orang-orang untuk bergerak begitu.
Apakah sekarang masih dijalani?
Alhamdulillah ini adalah kumpulan orang-orang yang sangat inspiratif.
Dan memang juga berhasil di bidangnya.
Dan mereka melakukan banyak pekerjaan yang menurut saya kontribusinya sangat besar buat masyarakat.
Saya punya project bersama dengan Roni Ardianto, abang tahun 2000.
Yang sekarang jadi ketua IANTA.
Membangun teknologi bersama untuk membantu pemerintah.
DKI memperbaiki asesmen terhadap penilaian NJOP.
Jadi kami masih melakukan hal-hal yang sifatnya membantu perencanaan kota.
Membantu perencanaan kota dan peningkatan manajemen.
Peningkatan kualitas manajemen kota.
Oke, kalau Atta sendiri?
Kalau dari Abang None Jakarta sendiri.
Kita sebenarnya sempat kerjasama dengan pihak MRT Jakarta.
Jadi selain sebagai duta pariwisata dan yang lainnya,
Kita juga sebagai duta MRT.
Apa itu Duta MRT? We
We set an example of what an ideal passenger or user of MRT should be.
Contohnya kayak jangan makan atau minum dalam.
Where to stand in line.
Bagaimana harus membeli tiket dengan benar.
Dan contohnya seperti itu.
Dengan apa yang sudah kalian lakukan ini.
Semua ya masing-masing.
Harapan ke depannya Jakarta akan seperti apa?
Semoga dengan Abang None ya.
Sebagai agent of change.
Kita bisa merubah pola pikir dan mindset untuk menjadi lebih baik.
Jadi perubahan tuh pasti selalu ada kan.
Yang bagus di maintain.
What can we do to make it better untuk ke depannya.
Saya berharap Jakarta lebih ramah pejalan kaki.
Karena saya kalau berangkat ke kantor.
Seringkali harus menggunakan kereta.
Jadi mudah-mudahan karena keretanya udah bagus.
Mungkin jalur pedestriannya bisa lebih baik lagi di masa depan.
Sekarang belum cukup?
Sudah cukup, tapi barangkali bisa dibuat lebih nyaman lagi.
Baik, sekarang pesan kesan untuk warga Jakarta.
Tahun depan ikut Abang.
tahun depan ikut abang none ya
Yang muda.
Menurut saya mudah mudahan warga Jakarta bisa lebih sabar.
Menghadapi perubahan yang tadi incremental.
Sifatnya lambat tetapi pasti menuju kebaikan begitu.
Mungkin selain lebih stabil, lebih pengertian juga.
Jangan sembarang mengatakan opini yang berdasarkan point of view kita sendiri.
Karena pasti kita tidak semua masyarakat tahu.
Behind pemikiran Pemprov DKI sebenarnya.
Mungkin ini berkaitan juga dengan sosial media.
Kadang-kadang kan langsung aja ngomong, komentar gitu ya.
Lebih bisa ditahan gitu.
Jadi harus lebih sabar gitu ya.
Walaupun ini masalah manusia ya, bukan hanya masalah orang Jakarta.
Jadi semua warga Indonesia begitu.
Ya, harus bersabar karena memang Jakarta.
Juga Indonesia ini sedang berkembang.
Baik, terima kasih Abang Ahmad Gamal.
Abang Jakarta 2006 dan juga Atala.
nonne jakarta dua ribu delapan belas
Dan jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Newsroom.
Masih akan segera kembali setelah jeda berikut.